Ke informasi selanjutnya, Sekretaris Umum Front Pembela Islam Munarman selesai diperiksa sebagai saksi kasus penculikan dan penganiayaan Ninoy Karundeng pada Rabu malam.
Munarman juga membantah akan dikonfrontir dengan tersangka penganiayaan dan penculik Ninoy.
Sekretaris Umum Front Pembela Islam Munarman telah selesai menjalani pemeriksaan selama 11 jam di Subdit Resmob Direktorat Reserse Polda Metro Jaya pada Rabu malam.
Ia mengaku dicecar 20 pertanyaan oleh penyidik.
Munarman diperiksa sebagai saksi terkait kasus penculikan dan penganiayaan Ninoy Karundeng dari rekaman CCTV Masjid Al-Falah, Jakarta Pusat.
Ia dimintai keterangannya seputar isi percakapan WhatsApp dirinya dengan tersangka penculikan dan penganiayaan Ninoy Karundeng.
Munarman juga mengaku tidak tahu menahu terkait rencana penganiayaan pegiat media sosial tersebut.
Meski sempat dikatakan akan dikonfrontir dengan tersangka lain, Munarman membantah pernyataan tersebut.
Ini terkait klarifikasi soal ada konsultasi hukum dari salah satu tersangka yang kebetulan DKM Masjid Al-Falah.
Kepada saya selaku orang yang berprofesi di dunia hukum, selaku advokat. Jadi dia berkonsultasi mengenai kepengurusan katakanlah Masjid Al-Falah.
Yang pada tanggal 30 malam itu.
Sebelumnya pada Selasa siang, Munarman juga hadir di Polda Metro Jaya untuk memenuhi panggilan dan menjalani pemeriksaan terkait kasus intimidasi terhadap Ninoy.
Datang bersama kuasa hukum, Munarman tidak memberikan keterangan kepada media saat tiba di Polda Metro Jaya.
Meski sudah selesai diperiksa sekitar pukul 6 sore Rabu kemarin, saat itu Munarman belum diperbolehkan.
Pulang oleh penyidik.
Hal tersebut karena Munarman akan dikonfrontir dengan tersangka penganiayaan dan penculikan pegiat media sosial Ninoy Karundeng.
Kuasa hukum Munarman mengaku kliennya ditanya oleh penyidik seputar obrolan WhatsApp dengan salah satu tersangka.
Yakni Supriyadi yang merupakan pengurus Masjid Al-Falah Pejompongan, tempat penganiayaan Nina Karundeng.
Pertanyaan seputar WhatsApp dari dan ke Bang Munarman dan ke salah satu.
Yang sudah ditahan Pak Supriyadi.
Seputar itu aja.
Dan itu isi WhatsApp-nya itu 2 hari setelah kejadian tanggal 30 yang terkait Inoy.
Jadi agak jauh sebenarnya substansinya.
Sebelumnya, Direktorat Reserse Polda Metro Jaya telah menetapkan Sekjen FPI Bernard Abdul Jabar dan 12 orang lainnya.
Sebagai tersangka kasus penculikan dan penganiayaan Ninoy Karundeng di Masjid Al-Falah, Jakarta Pusat pada Senin
September lalu.
risiknya kita menghadiri
CNN Indonesia.